Pemerintah Provinsi DKI Jakarta membatasi jam operasional mal dan restoran hingga jam 7 malam.
Aturan itu ada dalam Instruksi Gubernur DKI Jakarta Nomor 16 Tahun 2020.
Tentang pelaksanaan pengendalian kegiatan masyarakat dalam pencegahan COVID-19.
Di masa libur Hari Raya Natal 2020 dan Tahun Baru 2021.
Instruksi gubernur itu membatasi jam operasional usaha pariwisata dan pusat perbelanjaan seperti mal.
Tempat hiburan pada 24 hingga 27 Desember 2020 dan 31 Desember 2020 hingga 3 Januari 2021 hanya sampai pukul 7 malam.
Pembatasan jam operasional di restoran hanya berlaku untuk sistem makan di tempat atau dine-in.
Restoran masih bisa melayani sistem delivery dan takeaway selama 24 jam.
Sebagian pengusaha kuliner di Jakarta bisa memaklumi aturan tersebut.
Loli, manajer salah satu restoran kawasan.
Jakarta Selatan menilai aturan tersebut adalah jalan tengah yang efektif.
Antara upaya menekan laju penularan COVID-19 dan bertahannya bisnis dunia kuliner.
Ya, sebenarnya win-win solution sih ya.
Demi lebih sehatnya Indonesia sih, Jakarta lah khususnya.
Kami buka dari jam 8 pagi di sini, terus tutup jam 7 untuk dine-in.
Atau apa namanya online tetap jam 7 sampai jam 9.
Oh, pasti kami batasin.
Seperti yang Mbak lihat, meja kami silang-silangin.
Tetap kami sediakan hand sanitizer di luar maupun di dalam ruangan.
Para pelanggan pun memahami aturan ini.
Terutama saat makan di restoran dengan mematuhi protokol kesehatan.
Ini baru banget yang peraturan tutup jam 7.
Jadi ya kita pintar-pintar manage waktu aja.
Kalau misalkan emang mau keluar ya keluar dari siang.
Terus sesuai kebutuhan aja.
Kalau misalkan emang.
Sebenarnya aturannya udah baik ya, Mbak.
Tinggal gimana pemerintah mengimplementasikannya dengan benar.
Kayak bener-bener apa ya, bener-bener tegas sama aturannya mereka sendiri.
Dan menurut aku itu udah cukup bagus sih, Mbak.
Pembatasan jam operasional diyakini mengurangi pendapatan usaha.
Namun, di sisi lain pelaku bisnis memahami.
Saat ini hal terpenting adalah soal kesehatan.
Kira-kira berapa persen sih Mbak omset yang kemudian turun?
Omsetnya itu menurun.
Biasanya kalau di weekend itu Jumat.
Jumat malam Sabtu sampai Sabtu malam Minggu itu.
Omset kopi ya lumayan lah ya untuk usaha UMKM itu.
Itu menurunnya sampai 70-80% lah.
Tapi artinya kita dari pukul 7 paling nggak sampai tanggal pukul 9 ini.
Mengandalkan take away.
Kalau misalnya Mbak sendiri?
Dari aturan yang sudah ada, penerapannya sejauh ini sudah ada, Pak?
Ada razia atau seperti apa sih, Mbak?
Semalam masih ada razia.
Jadi tiap malam memang dirajia di daerah Tebet ini.
Sama Satpol PP, sama lembaga terkait lah.
Tak hanya di Jakarta,
Di kota penyangga seperti Bekasi dan Tangerang juga menerapkan pembatasan jam operasional mal.
Tempat hiburan, dan restoran.